Beragam aktivitas dan permainan seru ini bisa diikuti oleh para pengunjung Fanzone FIBA World Cup 2023 di Jakarta.
Fanzone di kawasan Senayan ini memang sengaja dibuat untuk memeriahkan atmosfer FIBA World Cup 2022.
Yang akan berlangsung di Indonesia Arena Senayan, Jakarta pada 25 Agustus hingga 3 September mendatang.
Selain bisa mengikuti sejumlah permainan yang ada, masyarakat yang datang ke fanzone ini juga bisa menikmati hiburan musik.
Dan nonton bareng pertandingan FIBA World Cup 2023 yang digelar di dua negara tuan rumah lainnya, yaitu Jepang dan Filipina.
Fun banget sih aktivitasnya, ada banyak gamesnya juga. Dan banyak food court, makan makanan, event-eventnya beda-beda semua.
Jadi interesting sih. Seru, seru banget.
Tahu nggak bahwa Jakarta, Indonesia.
Jadi tuan rumah Piala Dunia Basket tanggal 25 ini.
Jujur aku nggak tahu sih, dan baru tahu karena ada si vendor-vendor ini aku baru tahu banget gitu.
Ada fanzone ini jadi tahu ya.
Komentarnya gimana, Mbak?
Seru banget kali ya, soalnya kan banyak kayak booth makanan, booth buat nyoba basket gitu-gitu.
Terus ada live music, itu seru banget sih jujur.
Fanzone FIBA World Cup 2023 di Senayan ini dibuka dari 23 Agustus hingga 3 September mendatang.
Pengunjung yang datang juga tidak dikenakan biaya sepeser pun.
Salah satu legenda basket Indonesia, Romy Chandra, juga terlihat hadir di pembukaan Fanzone FIBA World Cup 2023 di Jakarta.
Ya, ini satu-satu fasilitas yang bagus. Apalagi tadi saya juga dengar ada game-game juga yang disiarkan di sini di Filipina dan Jepang.
indonesia akan menjadi tuan rumah indonesia
indonesia akan menjadi tuan rumah indonesia
Indonesia akan menjadi tuan rumah pertandingan grup G dan grup H di FIBA World Cup 2022.
Dan rencananya Presiden Joko Widodo juga akan hadir dalam pembukaan FIBA World Cup 2023 di Jakarta pada 25 Agustus mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.